Kita beralih ke Madura, pemilihan legislatif di Kabupaten Sampang, Madura, Jawa Timur memakan korban.
Satu orang menjadi korban penembakan kelompok yang diduga menjadi saingan politik dalam perebutan suara calon legislatif atau caleg.
Penembakan ini terjadi di Dusun Tepaan Tengah, Desa Tepaan, Kecamatan Banyuates, Sampang sekitar pukul 9 lebih 45.
Korban penembakan bernama Mansur warga Ketapang Daya.
Mansur tertembak di bagian pergelangan tangan kanan.
Menurut sejumlah saksi, penembakan ini bermula dari masalah pemilihan calon legislatif atau pileg untuk DPRD Kabupaten Sampang.
Dua kubu saling berhadapan dengan membawa senjata tajam.
Kubu satu dipimpin Kepala Desa Ketapang Daya, Wijan, yang merasa ada pihak yang menggembosi suara pamannya, seorang caleg Partai Hanura.
Saat tiba di lokasi, belasan orang dari kubu lain sudah menunggu.
Permasalahannya gini Mas, ada intimidasi dari saksi sampai pengambilan mandat.
Ya, terus tim-tim dari pihak saya itu semuanya diintimidasi.
Jadi saya sebagai dari pihak pecalon dari sini, keluarga sini, saya merasa tanggung jawab.
Terus niatnya saya itu nyelesain ke sana, ternyata sudah celurit-celurit di sana, ada penembakan.
Sempat terjadi cekcok dan nyaris bentrok dengan senjata tajam.
Tanpa diduga, seorang dari kubu lawan bernama Muara.
Dan satu orang lainnya mengeluarkan senjata api yang diarahkan ke Wijan.
Naas, satu peluru menyasar korban Mansyur.
Saya kan ke Tapaan sama teman-teman sama Pak Kades itu.
Terus tiba-tiba sampai di sana itu dari pihak sebelah itu orang sana itu tiba-tiba mengeluarkan tembakan ke arah saya kurang lebih 3 kali.
Dua kalinya itu marah ke saya.
Terus yang kedua kalinya kena tangan saya gitu.
Karena rekannya terluka, Wijan memilih mundur.
Suasana saat itu semakin kacau karena suara tembakan mengundang massa berdatangan ke lokasi.
Tak lama kemudian, polisi dan tentara datang untuk menetralisir situasi.
Korban mengalami luka tembak yang menembus bagian pergelangan tangan kanan.
Setelah mendapatkan perawatan di Puskesmas Ketapang, korban diperbolehkan pulang.
Sedangkan dua pelaku sudah ditangkap.
Andreas Wicaksono, Sampang, Jawa Timur.